Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Kepada saudara-saudaraku umat Islam di tanah air.
Dan di berbagai penjuru dunia.
Saya mengucapkan selamat Idul Fitri 1445 Hijriah.
Selamat atas kemenangan setelah melaksanakan ibadah Ramadan.
Dengan sepenuh hati dan kesungguhan.
Semoga seluruh amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala.
Pada hari yang fitri ini saya mengajak kita semua.
Untuk terus menghidupkan spirit Ramadan.
Dalam diri dan kehidupan kita.
Yaitu semangat hidup yang penuh kasih dan murah hati.
Baik kepada sesama umat manusia maupun dengan lingkungan.
Selain itu, nyalakan juga semangat untuk terus berubah.
Terus berkontribusi menciptakan perbaikan-perbaikan.
Yang akan mendorong kemajuan.
Bagi para pemudik, saya ucapkan selamat mudik.
Semoga lancar dan tidak ada halangan apa pun di perjalanan.
Selamat berkumpul dengan keluarga.
Sanak saudara dan kerabat di kampung halaman.
Terakhir, saya mengajak untuk doakan saudara-saudara kita.
Yang tidak dapat merayakan Idul Fitri dalam keadaan.
Sekali lagi, selamat Hari Raya Idul Fitri 1445 Hijriah.